Mendingan gak usah one by one. Lo aja berdua lawan gue.
Gue gak takut ya sama lo berdua. Gak usah tengil lo. Gue tunggu lo sekarang juga di gedung tua.
Apa nih? Dia nantangin kita berdua, Man. Udah lah, Mon.
Mantan suami aku teror aku.
Dia tahu di mana rumah baru aku.
Ini karma buat aku.
Karena dulu aku pernah ninggalin kamu, Boy.
Tapi yang perlu kamu ketahui.
Aku bisa ngelakuin ini semua karena.
Karena kemauan mama aku yang.
Yang mengharuskan aku untuk menikah dengan.
Bukan atas keinginan aku, Boy.
Karena mamaku bilang kalau aku tidak mau menikah dengan.
Aku gak akan dianggap.
Mamaku sebagai anaknya.
Dan aku gak mau hal itu terjadi.
Kamu ngerti perasaan aku kan, Boy?
Udahlah Adriana.
Lo tuh gak perlu jelasin lagi ke gue.
Dan bukan berarti.
Bukannya maksud pengen balikan.
Tapi jujur aku udah seneng banget.
Kalau kamu udah maafin aku.
Jadi aku udah ngerasa lega.
Tapi maaf kalau cerita aku tadi itu jadi.
Ngeganggu dan mikirin kalau aku pengen balikan sama kamu.
Nggak kayak gitu kok sebenarnya.
Adriana udah mau menerima kenyataan.
Semoga aja itu beneran dari hati dia.
Ngobrolnya asik banget sih.
Waduh, jangan sampai nih ya.
Tante Marisa ngomong masalah gue ke sini karena gue mau dijodohin sama pengusaha kayak itu.
Gue kan bilangnya kalau gue itu diteror sama mantan suami gue.
Kok pada bengong sih?
Jangan-jangan mama salah timing nih.
Mama ganggu ya?
Ya udah deh.
Mama balik aja ke kamar.
Udah gak usah, Ma.
Mendingan mama temani Adriana di sini.
Ke kamar doang, Ma.
Udah Adriana, kalau gitu gue ke kamar ya.
Boy, makasih ya.
Susah banget kedua orang itu akur.
Aku mencintai kedua-duanya, ya Allah.
Aku mencintai istriku dan aku juga mencintai anakku.
Adriana, kamu lagi di mana?
Kamu baik baik saja.
Biarin aja.
Lo panik nyariin gue ke sana ke sini terserah lo.
Gue tau lo gak bisa tidur.
Biarin, biar lo tau rasa.
Kok nggak dibalas-balas?
Pakai dimatiin lagi handphonenya.
Boy, Adriana makin lama makin dilihat tuh makin cantik deh.
Enggak, aman biasa aja.
Cantikan mama ke mana mana.
Gimana sih orang mama ngomongnya serius malah muji mama.
Gak cocok kamu ah.
Emang beneran kok, Ma.
Sini.
Kok kayaknya serius banget.
Mama tahu.
Pasti kamu udah tahu kenapa si Adriana datang terus curhat sama mama.
Mama lupa ninggalin Adriana kelamaan sendirian di luar.
Aduh, mama nemenin ya.
Kasian, ntar Adriana digodain Mang Diman tau.
Aduh, maaf ya Tante gangguin Tante. Maaf banget.
Gak usah minta maaf, tante yang harusnya minta maaf. Tante ninggalin kamu sendirian di sini.
Kuenya juga boleh dimakan.
Kalau gitu aku pamit pulang ya, Tante. Makasih loh, Tante, udah mau dengar curhatannya aku. Aku ngerasa hatiku jadi plong banget, enak banget. Makasih banget Tante mau dengerin aku.
Sama-sama cantik. Kita tuh emang cocok.
Ya udah, sampein juga salam hormat buat Boy sama Om dan bilangin sama mereka kalau misalkan Adriana udah pulang.
Oh gitu ya. Kamu gak mau ketemu sama Boy dulu? Tante panggilin deh.
Tante gak usah, Tante. Ini kan udah malam, kasian Boy, biarin aja Boy istirahat, gak apa-apa kok.
Aduh Adriana, kamu tuh baik banget. Aduh, luar biasa.
Yaudah kalau gitu tante anterin aja ke mobil.
Gue gak puas kalau gak bikin dia kapok.
Lo bener, Man. Dia gak bakal berhenti kalau gak dibikin kapok.
Lo aturin jadwal pertandingan antara gue sama Boy.
Tapi gue gak mau kalau sampai ada yang lain tahu. Apalagi Boy. Please jangan sampai dia tahu.
Kali ini, gue gak mau ada siapa-siapa yang bisa misahin kita.
Oke, Lo tenang aja.
Gue telepon Tristan sekarang juga.
Halo Pak Ketua.
Gak usah banyak basa-basi lo.
Itu kalau lo berani.
Oke kalau gitu.
Mendingan gak usah one by one. Lo aja berdua lawan gue.
Gue gak takut ya sama lo berdua.
Gak usah tengil lo.
Gue tunggu lu sekarang juga di Gedung Tua.
Dia nantangin kita berdua, man.
Udah lah, Mon. Gue aja yang ngadepin dia.
Gue kesel banget sama dia, Mon.
Apalagi pas gue berantem sama Tristan.
Biar ini jadi urusan antara gue sama Tristan.
Gue gak terima gue jadi korban kelicikannya dia.